Nah, berbicara soal Pantai Indah Kapuk, mungkin yang sering terdengar adalah kawasan Pancoran atau Chinatown-nya dan juga pantai.
Kali ini saya akan ajak Anda berjalan-jalan di kawasan PIK yang mungkin belum pernah Anda ketahui sebelumnya.
Penasaran kan? Yuk ikuti saya.
Kawasan Pantai Indah Kapuk atau PIK sudah dikenal luas masyarakat Jakarta.
Kawasan seluas 1.160 hektar ini sebenarnya merupakan kawasan perumahan elit.
Yang kemudian dikembangkan dengan beragam fasilitas wisata dan hiburan yang terbuka untuk umum.
Salah satu lokasi yang saya datangi hari ini berlokasi di Mall Central Market.
Tempat ini cocok bagi Anda yang mungkin ingin menghabiskan waktu libur dengan hewan kesayangan Anda.
Nah, ini dia salah satu yang unik di PIK, Dog Cafe di Hyde Park.
Di sini Anda bisa mengajak hewan peliharaan Anda berlibur dan pasti akan dimanjakan.
Bisa grooming, main di taman, dan ada lounge khusus anjing.
Jadi yang berlibur bukan cuma manusia aja di PIK, anjing juga bisa.
Hyde Park dilengkapi juga dengan toko aksesoris dan makanan bagi anjing.
Saat Anda masuk ke lounge indoor, Anda harus membungkus sepatu dengan plastik.
untuk membuat perhubungan dengan kemampuan

Di sini juga ada lokasi outdoor yang dilengkapi kolam renang.
Jika Anda ingin mengajak anjing bermain di bawah matahari.
Yang membedakan tempat ini dari tempat dog friendly lainnya adalah
Di sini Anda tidak perlu khawatir jika tidak membawa anjing milik pribadi.
Karena disediakan puluhan anjing milik Hyde Park yang sudah menunggu untuk bermain bersama Anda.
Dengan membayar Rp120.000.
Anda bisa menghabiskan waktu di sini bersama kerabat dan keluarga.
Anda juga bisa memesan makanan dan minuman di sini.
Biasanya kan kalau ke PIK tuh kita makan doang atau lihat pantai atau ngafe-ngafe doang.
Tapi nemu tempat kayak gini tuh jadi something new aja buat saya.
Jadi senang banget deh pokoknya ada tempat baru kayak gini.
Setelah puas seru-seruan.
Bersama anjing-anjing lucu tadi, saatnya saya mencari aktivitas liburan seru lainnya.
Berjarak 750 meter dari Hyde Park, saya menemukan sebuah perkebunan mini bernama Kinetic Farm.
Aneh ya, di daerah pantai ada yang berkebun. Yuk kita datangi.
Kinetic Farm menjual aneka ragam tanaman hias mulai dari monstera hingga bonsai dengan harga 50.000 hingga 2 juta.
Di sini juga dijual perlengkapan bercocok tanam seperti aneka kebutuhan perawatan tanaman yang buka setiap hari.
Nah, serunya di sini, setelah Anda menemukan tanaman yang Anda sukai, Anda juga diajarkan bagaimana sih cara mempercantik tanaman dengan menghias tanaman atau repotting, memindahkan ke pot-pot cantik seperti ini.
Tomat cherry, kecil-kecil dan merah ya. Buahnya juga lumayan banyak. Siapa sangka di kawasan PIK, Anda bisa belajar bercocok tanam seperti ini. Hari sudah mulai sore dan perut saya sudah mulai terasa lapar.
Saatnya saya mengunjungi wisata kuliner di area PIK.
Berjalan sekitar 160 meter dari Kinetic Farm, saya menuju lokasi bernama Cove at Batavia Peak.
Di sini berjejer kafe dengan pemandangan pantai.
Kafe-kafe di sini menjual aneka makanan mancanegara, mulai dari makanan Jepang, Cina, hingga Western.
Soal harga, rata-rata Anda harus siapkan sekitar Rp100.000 untuk satu orang.
Kafe-kafe ini cukup ramai dikunjungi saat sore hari.
Kalau di kota-kota Jakarta kan jarang banget ya kalau ada view-nya pantai kayak gini.
Pantainya, terus kalau ada sunset sih lebih bagus sama.
Sama tempat-tempat makannya juga pada lucu-lucu, menarik kayak gitu.
Capek juga nih saya habis mengitari area PIK.
Mengunjungi destinasi-destinasi yang cocok untuk menjadi alternatif liburan Anda.
Tapi memang tidak lengkap rasanya kalau kita datang ke sini tidak menikmati kuliner sambil ditemani sunset yang cantik di belakang saya.
Wisata di Pantai Indah Kapuk bisa menjadi solusi.
Untuk Anda yang bingung liburan ke mana di Jakarta. Saya makan dulu ya.